Menjalani pemeriksaan sekitar 2 jam, tersangka kasus dugaan suap proyek Meikarta Neneng Hasanah Yasin mengaku diperiksa mengenai voice recorder.
Meski demikian, Neneng enggan menyampaikan detail voice recorder yang dimaksud.
Pernyataan ini diungkapkan Bupati Kabupaten Bekasi sekaligus tersangka kasus dugaan suap proyek Meikarta, Neneng Hasanah Yasin, sesaat setelah keluar dari ruang pemeriksaan KPK.
Selain mengaku diperiksa terkait voice recorder, Neneng juga sempat menanggapi bahwa dirinya sedang mengajukan menjadi justice collaborator di Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Neneng Hasanah Yasin ditetapkan KPK sebagai tersangka setelah tangkap tangan KPK.
Neneng diduga menerima uang suap yang diberikan Direktur Operasional Lippo Group Billy Sindoro terkait izin dan pembangunan proyek Meikarta.
Dan selanjutnya sudah ada korespondensi CNN Indonesia Maria Sarjana di gedung KPK Jakarta.
Selamat siang Maria. Maria, selain Neneng sebagai tersangka dalam kasus suap di proyek Meikarta ini, siapa lagi yang dijadwalkan akan diperiksa untuk sebagai saksi terkait dugaan suap perizinan Meikarta?
Selamat siang, Alfian. Kemudian yang dijadwalkan oleh KPK untuk diperiksa terkait dengan
Kasus dugaan suap proyek Meikarta hari ini adalah Kepala Bidang Tata Lingkungan Dinas Lingkungan Hidup Kuswoyo yang kemudian diperiksa bagi tersangka yang juga Direktur Operasional dari Lippo Group Billy Sindoro.
Dan kemudian ada Kepala Dinas PUPR Jamaludin, yang ini Jamaludin sebetulnya sudah menjadi tersangka dalam kasus proyek Meikarta.
Tapi kemudian hari ini Jamaluddin diperiksa oleh KPK sebagai saksi bagi Neneng Hasanah Yasin yang merupakan Bupati Kabupaten Bekasi.
Dan ini menjadi hal yang menarik karena Neneng sebetulnya Alfian juga dijadwalkan diperiksa sebagai saksi bagi Jamaluddin.
Ini artinya ada dua orang yang kemudian diperiksa atau saling memberikan keterangan satu antara yang lain.
Dan tadi kalau merujuk pada pernyataan dari Neneng Hasanah Yasin ketika keluar dari gedung KPK Jakarta, Neneng tadi menyatakan bahwa dirinya ditanyai atau diperiksa mengenai voice recording.
Voice recording ini ketika kami melakukan konfirmasi kepada juru bicara KPK Febri Diansyah menyatakan bahwa yang dimaksud voice recording yang kemudian dilakukan kepada Neneng Hasanah Yasin hari ini adalah pengambilan sampel suara.
Di mana sampel suara ini, Alfian, dibutuhkan untuk melakukan pencocokan atau dilakukan pembuktian terhadap beberapa barang bukti yang sebelumnya sudah dikumpulkan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Alfian, KPK memiliki kewenangan dalam melakukan penyadapan dan kemungkinan besar.

Yang kemudian sudah dikumpulkan oleh KPK sebelumnya. Yang kemudian menjadi menarik adalah pemeriksaan terhadap ketiga orang ini, tentu ada pendalaman yang ingin dilakukan oleh KPK.
Kemudian apa yang ingin didalami Alfian tentu ini terkait dengan peran-peran sejumlah pihak.
Di mana saya mendapatkan highlight yang cukup menarik di sini bahwa KPK juga tengah mendalami bagaimana rekomendasi yang dilakukan atau diberikan oleh Pemprov Jawa Barat atau pemerintah Provinsi Jawa Barat terkait dengan pembangunan proyek Meikarta.
Kita masih ingat beberapa waktu yang lalu memang sempat ada beberapa pihak dari Pemprov Jawa Barat yang juga turut diperiksa dalam kasus proyek Meikarta.
Dan ini artinya adalah pendalaman KPK juga tengah mengarah bagaimana rekomendasi-rekomendasi yang dilakukan karena ada beberapa kali rekomendasi dicabut kemudian diberikan lagi oleh Pemprov Jabar termasuk dalam rekomendasi AMDAL atau analisa dampak lingkungan yang pada pertengahan tahun.
Kemudian diberikan penghentiannya, kemudian di Desember kemudian dikeluarkan untuk kelanjutan proyek Meikarta, dan ini merupakan hal yang juga perlu dipertanyakan.
Kemudian kita mengingat kembali ke belakang bahwa ada RDTL atau Rancangan Detail Tata Ruang dan juga Wilayah di Kabupaten Bekasi yang kemudian diajukan kembali oleh Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin saat itu.
Dan RDTL ini, Alfian, yang merupakan
Landasan dari pembangunan proyek Meikarta. Karena Meikarta sendiri sebetulnya lahannya ini berada dalam 4 zonasi yang berbeda di wilayah Bekasi.
Dan adanya RDTL ini kemudian mengubah zonasi yang ada, di mana zonasi yang seharusnya diperuntukkan untuk pertanian ini kemudian dirubah untuk pemukiman, dan kemudian zonasi yang seharusnya diperuntukkan untuk industri kemudian dirubah untuk pertanian.
Dan perubahan-perubahan inilah yang kemudian diduga ingin didalami oleh pihak KPK.
Dengan memanggil Kepala Bidang Tata Lingkungan Dinas Lingkungan Hidup Kuswoyo tadi yang juga diperiksa bagi tersangka Billy Sindoro.
Kemudian yang ingin juga didalami oleh KPK beberapa waktu yang lalu sempat diungkapkan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi melalui juru bicaranya Febriansyah adalah.
Apakah uang yang kemudian diberikan kepada Neneng Hasanah Yasin dan juga beberapa pihak lainnya ini merupakan uang yang berasal dari individu, berasal dari oknum atau pribadi?
Ataukah berasal dari korporasi.
Karena Alfian, korupsi atau tindak pidana korupsi yang dilakukan oleh korporasi ini memang tengah menjadi fokus dari Komisi Pemberantasan Korupsi juga bahwa.
Ada aturan di mana pidana korporasi ini diatur dalam Undang-Undang 20 tahun 2001 sebagaimana perubahan Undang-Undang 31 tahun 1999.
Yang ini di sini menyatakan bahwa pidana korporasi dilakukan oleh orang-orang yang berada dalam lingkup suatu korporasi secara sendiri maupun bersama-sama.
Untuk kepentingan suatu korporasi tertentu.
Dan inilah yang kemudian diduga saat ini juga sedang didalami Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan kalau kita juga mengingat bahwa beberapa waktu yang lalu CEO atau chairman dari Lippo Group yang juga sudah diperiksa oleh KPK, ini tentu ada hal-hal yang kemudian ada benang merah di sini, Alfian, yang menghubungkan apakah kemudian tadi adakah dugaan korupsi korporasi yang dilakukan, kemudian apakah ada pihak-pihak lain yang juga terlibat.
Dan ini tentu masih dalam proses penyidikan KPK.

Di sini kami masih menunggu bagaimana hasil pemeriksaan selanjutnya dan juga pencocokan sampel suara yang tadi sudah diambil oleh Neneng Hasanah Yasin.
Baik, terima kasih Maria Sarjana langsung dari Gedung KPK Jakarta.